Saudara, Komisi Pemilihan Umum akan tetap menggunakan Sirekap dalam Pilkada serentak.
KPU klaim akan pakai Sirekap yang sudah diperbaiki berdasarkan catatan dari Mahkamah Konstitusi.
Komisioner KPU Divisi Teknis Penyelenggaraan Idham Holik memastikan akan mengevaluasi dan juga memperbaiki Sirekap.
Meski sempat disinggung oleh Majelis Hakim MK pada sidang putusan sengketa Pilpres.
Menurut KPU, catatan dari Mahkamah Konstitusi bakal menjadi bahan evaluasi dan perbaikan terhadap Sirekap yang akan digunakan dalam Pilkada 27 November nanti.
Kami akan menggunakan Sirekap, ya tentunya apa yang menjadi pertimbangan hukum Mahkamah Konstitusi.
Putusan kemarin yang dibacakan tersebut itu menjadi rujukan kami untuk melakukan evaluasi dan perbaikan terhadap Sirekap yang akan digunakan dalam Pilkada 27 November 2020.